Polikarpus Budiari Prianto, mantan terpidana kasus pembunuhan aktivis HAM Munir Said Talib.
Meninggal pada Sabtu sore.
Poli meninggal di Rumah Sakit Pusat Pertamina, Jakarta.
Dikutip dari cnnindonesia.com.
Polikarpus meninggal diduga setelah terpapar virus corona.
Kabar itu disampaikan mantan pengacara Polikarpus Wirawan Adnan.
Pollycarpus meninggal pada Sabtu 17 Oktober pukul 14.52 di Rumah Sakit Pusat Pertamina setelah 16 hari berjuang melawan COVID-19.
Polikarpus bebas murni dari Lembaga Pemasyarakatan Sukamiskin Bandung pada 29 Agustus 2016.
Setelah menghirup udara bebas, Pollycarpus sempat mengatakan dirinya hanya menjadi kambing hitam dalam kasus pembunuhan Munir.
Polikarpus adalah pilot Garuda yang menumpang pesawat Garuda Indonesia kelas bisnis bersama Munir.
Ia sempat bertukar kursi dengan Munir sebelum aktivis HAM tersebut meninggal.
Keduanya juga terlihat berinteraksi saat singgah di Bandara Changi, Singapura.
Saat itu Munir transit untuk penerbangan ke Amsterdam, Belanda. Sementara Pollycarpus
Mengaku sebagai kru tambahan yang menumpang Garuda Indonesia dari Jakarta ke Singapura. Dan kami sudah terhubung dengan mantan pengacara Pollycarpus, Wirawan Adnan. Pak Wirawan, selamat malam. Selamat malam, Mbak. Kami turut berduka cita atas berpulangnya Pollycarpus. Informasi terakhir mengenai kondisi Pollycarpus dan siapa yang mengabarkan kepada Pak Wirawan terakhir Pollycarpus berpulang sore ini, Pak?
Ya, sebetulnya informasi pertama saya dapat dari wartawan Tempo yang menanyakan kepada saya.
Karena sifatnya bertanya, kemudian saya bertanya kepada istrinya, Mbak Hera.
Dari Mbak Hera saya diberikan kabar, iya Pak Wirawan mohon dimaafkan kesalahannya Pak Polikarpus yang barusan yang meninggal pada jam 14.52 siang tadi.
Itu kira-kira.
Saya menerimanya kabar itu kurang lebih jam 4 sore gitu lah. Gitu. Jadi dari istrinya langsung saya mendapatkan kabar itu.
Baik, untuk proses perawatan terpapar dari mana? Apakah Pak Wirawan mendapatkan informasi?
Saya hanya mendapatkan informasi kata-katanya Mbak Hera mengatakan setelah 16 hari berjuang.
Baik, 16 hari.
Setelah 16 hari terpapar begitu ya, Pak Wirawan.
Terakhir komunikasi dengan Pak Wirawan kapan, Pak?
Ketika dia mengawinkan anaknya.
Ketika mengawinkan anaknya beberapa bulan yang lalu ya, mungkin masih tahun.
apakah dari istri juga mengabarkan kondisi keluarga
kondisi mbak hera
Karena sudah lama kayaknya ketika ngawinkan anaknya itu sudah baik-baik aja.
Terakhir Pak, ada informasi kapan dan di mana mendiang akan dimakamkan?
Saya nggak tahu ya, Mbak.
Soal pasca meninggalnya Pak Poli itu ya.
Kalau yang saya ketahui hanya sepotong berita itu ya, terus saya mengucapkan bela sungkawa kepada.
Ya terus.
Kemudian saya menjawab.
Pertanyaan dari beberapa.
Terima kasih juga telah memberikan konfirmasi.
Kepada kami CNN Indonesia, Pak Wirawan.
Selamat malam, sehat-sehat selalu.
Terima kasih sekali lagi atas waktu Anda.